Juga Mas Hari, apalagi ini menyambut kedatangan Justin Bieber ke Indonesia, tentunya saya ikut bangga, ikut senang begitu ya.
Mungkin ada kepercayaan dari Justin Bieber untuk bisa datang langsung ke Indonesia di tengah pandemi seperti saat ini.
Nah, ini tentunya tinggal 8 bulan lagi nih.
Sudah sejauh mana sih persiapan konser Justin Bieber di Indonesia ini, Mas?
Ya, persiapan kita sih saat ini sebenarnya lebih fokus kepada penjualan tiket untuk show atau konser dengan jadwal tambahan kemarin ya.
Jadi sebenarnya sih kalau dealing sendiri dengan pihak manajemen artis.
Sudah kita bicarakan mulai dari jauh-jauh hari dan kita dapat tanggal yang pertama 3 November 2020.
Cuman kemarin seiring dengan antusiasme dan juga dukungan dari para believers di Indonesia yang memang luar biasa besar.
Akhirnya dengan yang cukup intens di hari itu, kita meminta jadwal tambahan kepada artist management.
Dan puji syukur kepada Tuhan, Indonesia mendapatkan kesempatan untuk menambah jadwal konser di Jakarta.
Yaitu nanti dilangsungkan di tanggal 2 November 2020.
Tapi sebenarnya apa sih yang membuat promotor begitu dari PK Entertainment ini sampai bela-belain?
Apa sih, ada apa dengan Justin Bieber? Kenapa nggak ada artis lain begitu yang datang ke Indonesia?
Sebenarnya mungkin lebih karena kalau kita lihat kemarin Bieber memang sudah mengumumkan tour dunianya untuk tahun 2022 dan 2023 di berbagai negara.
Yang mungkin waktu itu belum mencakup tanggal-tanggal untuk di.

Jadi pada saat kita melihat itu, kita juga.
Tahu kalibernya Justin Bieber dan juga achievement dan juga sebenarnya kalau kita lihat di baik itu di media sosial ataupun di berbagai platform.
Lagu-lagu dari Justin Bieber dan juga pencapaiannya di tahun-tahun ini, walaupun terjadi pandemi, masih sangat luar biasa.
Jadi kita coba tingkat manajemen dari artis untuk bisa mengambil Indonesia atau Jakarta sebagai salah satu lokasi yang nanti di.

Tapi kata Dek Justinnya sendiri ini bagaimana? Kenapa dia mau ke Indonesia ini?
Ya mungkin karena dukungan dari para Beliebers ya.
Kita lihat bahwa fansnya Indonesia, Believers Indonesia tuh mungkin bisa jadi salah satu fans yang sangat-sangat istimewa dan sangat-sangat luar biasa ya.
karena dukungan dukungan dan juga dukungan suara suara dari believers indonesia di ela ada diarihey komen sosial juga ini membantu kami untuk bisa meyakinkan justin bieber

Bahwa oke, I think this is the time untuk datang ke Indonesia lagi.
Setelah lebih dari 11 tahun yang lalu dia datang ke Indonesia juga untuk konser.
Benar-benar ya, Indonesia itu apalagi orang-orangnya sangat ngangenin begitu ya.
Tapi ini katanya untuk tiket yang tanggal 3 November katanya ini benar benar udah sold out.
Atau sebenarnya masih bisa dibeli atau bagaimana ini?
Iya, jadi untuk konser yang tanggal 3 November 2022 kita sudah lakukan penjualan tiket kemarin di tanggal 29 Maret.
Dan memang sekali lagi kita mengucapkan syukur dan juga terima kasih kepada dukungan dan juga antusiasme dari semua Beliebers yang ada di Indonesia.
Karena itu kita berusaha untuk mendapatkan jadwal tambahan yang akhirnya berhasil juga kita dapatkan untuk nanti konser tambahan di tanggal 2 November 2022.
Jadi sudah mulai dijual ini tiketnya untuk yang show keduanya?
Untuk show yang kedua kita baru akan mulai.
Penjualan tiket itu besok, jadi di hari Sabtu tanggal 2 April, mulai jam 10 pagi di www.justinbieberinjakarta.com.
Yang juga merupakan sebenarnya laman website ofisial dari kami promotor.
Nah, tolong dong bisikin ke kita nih khusus untuk pemirsa Connected, gimana supaya kita itu tidak kehabisan tiket.
Karena biasanya kan agak susah tuh ya dapetin tiket, apalagi mesti keluar masuk dari apa namanya.
Ya pokoknya begitulah, harus melihat kembali ke komputer.
Internet, akhirnya pulsa kita ya habis juga begitu.
Nah, ini gimana, ada triknya nggak?
Mungkin kalau dibilang trik juga bukan.
Kalau bisa kasih tips, mungkin saya mulai dari yang technical dulu.
Yang pasti jangan panik. Kemudian pada saat nanti misalnya traffic lumayan panjang dan memang loading dari halaman page itu lebih lama dari biasanya.
Mohon untuk ditunggu.
Jadi biasanya kan teman-teman suka lumayan panik ya, kemudian mencoba di berbagai macam alat dan device.
Kemudian di refresh, ditutup, dibuka, dan lain-lain.
Jadi mungkin itu yang harus dihindari.
Jadi nanti pada saat proses pembelian tiket.
Sambil bersabar aja, karena prosesnya diikutin aja.
Mungkin itu yang pertama ya.
Yang kedua mungkin lebih kayak kalau dari saya mungkin kita berdoa bersama.
Sama semoga teman-teman Believers Indonesia yang belum mendapatkan tiket kemarin untuk konser di tanggal 3 November.
Bisa mendapatkan tiketnya di tanggal 2 November nanti.
Dan semoga semakin banyak Believers yang terhibur dan juga.
Terwujudkan impiannya untuk menonton kembali konser Justin Bieber di Indonesia.
Oke, tapi ini kira-kira dari range harganya ini berapa?
Apakah ada kenaikan dan apakah ada juga
Karena ini menurut informasi yang beredar yang saya dapatkan.
Ada yang menjual dengan harga yang jauh lebih tinggi daripada harga yang sudah ditetapkan.
Betul, jadi untuk sebenarnya range harga dan juga kapasitas ataupun tiket yang dijual.
Jumlah dan range harganya itu sama dengan konser yang tanggal 3 November.
Jadi harganya untuk tiket reguler itu kisaran dari 1,5 sampai 6 juta.
Rupiah. Kemudian untuk paket VIP yang termahal up to 8,5 juta.
Nah, berkaitan dengan beredarnya berita ataupun laporan yang juga masuk kepada kami mengenai.
Baik itu hoax, penipuan, ataupun penjualan kembali tiket dengan harga yang jauh lebih mahal.
Yang ada di media sosial dan berbagai platform. Mungkin kami juga mau imbau kepada Believers Indonesia.

Fansnya untuk terus berhati-hati dan lebih bijaksana lagi untuk menanggapi informasi tersebut.
Karena informasi lengkap dan juga penjualan tiket yang resmi hanya ada di website official kami, www.justinbieberinjakarta.com.
Oke, tapi untuk sejauh ini berarti baru besok ya. Besok jam berapa dibukanya itu untuk penjualan tiketnya?
Untuk penjualan tiket konser tanggal 2 November besok akan dibuka mulai jam 10.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Oke, siap-siap ini para Beliebers.
Jam 9 lebih 55 sudah di depan komputer ya, sudah siap-siap untuk langsung membeli tiketnya.
Ini sekarang kita ngomongin soal lokasi konser. Ini sebenarnya sudah pasti di Stadion Madia GBK atau ada kemungkinan perubahan begitu?
Untuk saat ini, untuk dari sisi venue sudah pasti di Stadion Madya Gelora Bung Karno.
Itu katanya stadionnya terbuka. Jadi kalau misalnya ini kan bulan November bakalan musim hujan ya kalau saya tidak salah.
Ini bagaimana? Apakah nanti akan sama-sama bernasib ya bagaimana ya, bernasib serupa lah dengan orang-orang lain dengan diguyur hujan begitu sambil konser atau gimana?
Oke, sebenarnya kalau untuk lokasi sendiri, terbukanya Stadion Madya sebenarnya justru menjadi salah satu alasan kenapa menjadi venue yang menjadi venue pilihan ya.
Karena selain banyaknya variabel yang kita harus assess dan juga tentukan.
oke jadi kalau untuk lokasi ini terbukanya stadion madya sebenarnya justru menjadi salah satu alasan kenapa menjadi venue yang menjadi venue pilihan ya

Kita kan masih harus menyesuaikan proses pelaksanaan sesuai dengan prokes yang berlaku ya.
Jadi salah satunya terbuka itu merupakan salah satu syarat yang memang penting untuk menjaga protokol kesehatan, terutama di era yang masih pandemi ini.
Kalau mengenai hujan, sebenarnya dari kami pasti nanti akan ada terus komunikasi-komunikasi dan juga imbauan-imbauan kepada semua pembeli tiket.
Mengenai apa saja yang harus disiapkan, apa saja yang harus dibawa, termasuk sebenarnya jas hujan.
Nah, tapi masukan-masukan seperti ini juga menjadi pertimbangan terus ya buat kami ya.
Hopefully nanti kami bisa menyiapkan sarana yang lebih baik juga buat teman-teman sehingga bisa menonton konser ini di Stadion Maria dengan lebih tenang, lebih nyaman, lebih aman juga.
Termasuk halnya akan memanggil Mbak Rara mungkin ya, ini yang pawang hujan mungkin ya untuk datang ke sana. Tapi.
Tapi ngomongin soal apa namanya ya, soal protokol kesehatan itu gimana nantinya? Katanya harus booster atau apa, ada persyaratan khusus selain soal harus dalam ruangan terbuka?
Ya, untuk saat ini sih kita masih mengikuti aturan yang berlaku sekarang.
Jadi kita mengikuti regulasi dan juga anjuran dari pihak terkait, dari instansi pemerintah.
Mengenai bagaimana prosedur pelaksanaan acara dengan skala besar seperti ini.
Salah satunya adalah outdoor, kemudian syarat vaksin dan juga bebas.
Pastinya nanti dan waktu konser di tanggal 2 dan 3 November, kita akan terus mengikuti tren perubahan dari COVID-19 dan juga peraturan yang berlaku ataupun regulasi pemerintah yang berlaku.
Dan kita akan pastikan bahwa kita akan mengikuti itu dan mengimplementasikan itu dan menginformasikan juga.
Kepada semua pembeli tiket supaya kita sama-sama mengikuti aturan dan anjuran pemerintah demi kenyamanan dan keamanan kita semua.
Dan syukur juga kita banyak mendapatkan dukungan ya dari berbagai pihak terkait, dan kita sudah dengar-dengar sounding bahwa nanti misalnya pada saat konser diwajibkan untuk vaksinnya harus sampai booster.
Nah, nanti kalau memang nanti menjelang konser, itulah yang akan aturan yang berlaku.
Maka pasti kita akan memperlakukan.
Kewajiban untuk booster itu juga. Jadi kita akan sejalan dan beriringan dengan peraturan pemerintah.
Oke, Mas Ari, ini satu lagi terakhir ini soal perizinan.
2 hari yang lalu saya sempat membaca di sejumlah portal media mengatakan bahwa Pemprov DKI itu sebenarnya belum mendapatkan surat izin yang diberikan oleh promotor ke pihak Pemprov.
Sebenarnya bagaimana? Apakah memang sebenarnya sudah mendapatkan izin atau hal ini masih terus diurus?
Betul, jadi sebenarnya berkaitan dengan izin mungkin yang perlu diluruskan dan juga kami perlu klarifikasi adalah bahwa memang dari sisi surat izin untuk keperluan acara itu memang kita masih belum mendapatkan surat izin.
Karena pada umumnya, dan ini juga yang sudah disampaikan dari Pak Ivan juga waktu itu melalui media kepada rekan-rekan media, bahwa biasanya memang permintaan izin itu kita baru mulai proses dan juga mulai ajukan pengurusannya tuh mulai sekitar 2 sampai 3 bulan sebelum acara.
Jadi untuk izin acara biasa prosedurnya seperti itu ya. Yang sudah kita lakukan sebenarnya adalah melakukan audiensi dan komunikasi, dan pasti nanti ke depannya akan terus kita lakukan dengan pihak-pihak terkait mengenai keperluan kita untuk mengumumkan bahwa akan diadakannya konser ini.
Karena kan tujuannya sebenarnya pada saat tahap announcement atau pengumuman ini lebih untuk tujuan promosi.
Dan sebenarnya besar harapan kami berjalan bersama dengan pihak-pihak terkait dan juga berbagai instansi pemerintah untuk.
Mendukung sebenarnya pulih kembalinya industri ekonomi kreatif atau industri event, dan mungkin bukan hanya sekadar pulih, tapi kita bisa bangkit bersama menjadi seperti atau bahkan lebih baik dari pada saat kita masih di era pre-pandemic kemarin.
Baiklah, semoga Justin Bieber benar-benar akan datang ke Indonesia dan acaranya juga berjalan dengan lancar begitu ya, Mas Arya.
Oke, itu tadi Mas Hari Sudharma dan juga co-founder serta CEO PK Entertainment.
sudah berbincang dengan
Kami di CNN Indonesia Connected.